Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa.
Senang sekali saya Eva Yunizar.
Hari ini kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Dan seperti biasa.
Saya tentunya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama saya Ustadz Hilman Fauzi.
Apa kabar Ustadz? Assalamualaikum.
Akhirnya kita bisa satu frame juga.
Biasanya terpisah dengan hari ya.
Kita bersama-sama hari ini ya, Ustadz ya.
Karena selain saya bersama Ustadz,
Hari ini ada yang spesial juga nih Ustadz.
Karena Ustadz akan menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Pemirsa Gapai Kemuliaan.
Yang sudah masuk melalui email dan juga WhatsApp.
Dalam episode Ustadz Menjawab.
Dan tentunya saya ingatkan kembali.
Bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Tentunya bisa Anda sampaikan langsung.
Yang tertera di layar kaca.
Langsung saja kita ke pertanyaan pertama nih ya.
Pertanyaan pertama ini datang dari
Pemirsa Gapai Kemuliaan.
Yang tidak ingin disebutkan identitasnya.
Saya dan keluarga sudah putus silaturahmi sejak lama.
Alasannya karena saya merasa tidak nyaman.
Mereka hanya menghubungi ketika ada maunya saja.
Dan mereka lantas marah saat hajatnya tidak dapat saya penuhi.
Nah, ini bagaimana sebaiknya?
Saya harus bersikap ya, Ustadz ya.
Kalau kita bicara tentang hubungan ya.
hubungan itu adalah hubungan yang berbeda ya
Itu kan harus tetap kita jaga ya.
Maka salah satu sikap.
Untuk menyambungkan yang terputus.
Itu namanya silaturahim.
Silah itu menyambungkan.
Rahim itu kasih sayang.
Kalau kita melihat hakikat dari makna silaturahim itu.
Bukan dalam tanda kutip ya.
Bukan hanya berbuat baik kepada orang yang baik sama kita.
Saya berbuat baik sama Mbak Eva.
Berbicara silaturahim itu justru lebih mendalam lagi.
Bagaimana saat kita tetap berbuat baik saat orang tidak baik sama kita.
Apalagi kepada saudara sendiri.
Apalagi jika ini ada hubungan darah.
Ada hubungan kekerabatan.
Hendaknya kita jaga dengan baik.
Maka jika ada pertanyaan.
Ustadz, apa sikap terbaiknya?
Ya jaga silaturahimnya.
Kita tidak bisa merubah sikap orang lain.
Yang bisa kita rubah adalah sikap kita kepada orang lain.
Kalau dalam bahasa lain.
Kita tidak akan bisa.
Mengatur arus ombak yang datang.
Kita hanya bisa menenangkan hati kita.
Untuk bisa tetap berenang.
Di atas arus yang deras itu.
Coba lembutkan hati.
Untuk menghadirkan kebaikan.
Dari ketidakbaikan orang sama kita.
Maka saya teringat dengan.
Pesan dari Nabi.
Alaihi Wasallam.
Yang kelak akan dibangunkan istana di surga.
Maafkan orang yang menyakitimu.
Dan memberilah kepada orang yang tidak baik kepada dirimu.
Dan yang ketiga waliyasil man.
Dengan orang yang pernah.
Memutuskannya dengan dirimu.
Jadi kalau kita ingat.
Dengan keistimewaan yang Allah siapkan.
Walaupun dia disakiti.
Walaupun dia tersakiti.
Makanya dalam hadis yang lain Nabi sampaikan.
Barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya.
Dan dilapangkan rezekinya.
Maka sambungkan tali silaturahim.
Luar biasa kan pahalanya.
Karena akan dilapangkan rezekinya.
Dan bahkan tadi ada istana di surga yang Allah siapkan.
Bagi orang yang tetap menyambungkan tali silaturahim.
Mungkin kita bertanya.
Iya Aa, tapi kan susah gitu.
Tapi kan berat.
Karena berat pahalanya surga.
Kulkas satu pintu.
Yang besar itu.
Maka saya memberikan pesan.
Kita boleh menjaga jarak.
Sebagai cara untuk mengobati hati ya.
Tapi jangan membenci.
Sebagai proses untuk mengobati hati.
Tidak jadi persoalan.
Tapi nggak boleh membenci.
Karena kebencian kita.
Kepada seseorang itu yang nanti akan menghambat.
Datangnya kemuliaan untuk kita.
Maka jangan pernah membenci.
Hati yang penuh kebencian.
Hanya akan mengantarkan kesempitan dan kesulitan.
Hati yang penuh kasih sayang.
Adalah hati yang akan mengantarkan kebaikan.
So, kembali kepada pertanyaan tadi.
Bagaimana nilai sebuah persaudaraan.
Kita terluka iya.
Tapi bukankah kalau kita tidak menyambungkan silaturahim.
Adalah luka yang selanjutnya.
Yang akan kita rasakan.
So, biarkan waktu berjalan.
Coba belajar memaafkan.
bagaimana cara kita memaafkan
Kita bisa memaafkan tapi nggak bisa melupakan.
Ada bahasa gitu kan.
Nah, itu benar nggak itu?
Memang perintahnya bukan melupakan.
Ketika baginda Nabi SAW.
Berangkat ke kota Taif.
Nabi mendapatkan perlakuan yang tidak semestinya kan.
Beliau dilempari batu.
Sampai ada batu yang hinggap di pelipis Nabi.
Sampai Nabi berdarah ketika itu.
Kemudian Nabi diusir oleh orang.
sampai nabi berdarah ketika itu
sampai nabi berdarah ketika itu
diusir oleh orang taif
Maka Nabi kemudian kembali ke kota Mekah.
Sebelum sampai di kota Mekah.
Nabi singgah di sebuah tempat.
Sembari Nabi itu bersender kan.
Di sebuah pohon itu.
Nabi menangis waktu itu.
Karena Nabi merasa bahwa dakwahnya gagal gitu.
Gak bisa sampai kepada orang Taif gitu.
Ya Muhammad, di depanmu ada gunung.
Di belakangmu ada gunung.
Kalau engkau boleh minta kepada Allah.
Mintalah sama Allah.
Agar aku timpakan dua gunung ini.
Untuk membalas kelakuan orang Taif.
Mungkin kalau kita jadi nabi.
Kira-kira Kita akan berdoa mungkin ya seperti.
Atau Jibril, udah deh, aku udah kesel banget.
Tapi baginda Nabi gak seperti itu.
Karena mereka tidak tahu saja.
Apa yang sedang aku hendak berikan kepada
aku hendak berikan kepada mereka
Kalaupun seandainya aku bisa berdoa kepada Allah.
Maka aku minta jadikan di antara anak cucu keturunan orang Taif nanti.
Adalah orang yang bisa mengikutiku.
Apakah Nabi lupa dengan kejadian itu?
Kita aja umatnya ketika diceritakan kan.
Sering nangis juga ya.
Maksudnya merasa begitu lapangnya perasaan Nabi SAW.
Apakah kita lupa?
Tapi apakah Nabi memaafkan?
Maka bedakan antara memaafkan dan melupakan.
Itu dua hal yang berbeda.
Memaafkan itu adanya di hati.
Melupakan itu adanya di pikiran.
Memaafkan, melembutkan hatimu agar tidak membenci kepada orang yang menyakitimu.
Sedangkan melupakan, membersihkan pikiranmu agar tidak ingat kepada orang yang menyakitimu.
Dua hal yang berbeda.
Kalau belum bisa melupakan, setidaknya memaafkan.
Karena orang tidak mungkin bisa melupakan kalau tidak bisa memaafkan.
Tapi setidaknya orang bisa memaafkan dulu.
Baru pelan-pelan dia melupakan.
Karena di hatinya sudah terisi kebaikan dari Allah Swt.
Nah, apalagi ini juga silaturahmi yang putus adalah dengan keluarga.
Nah, itu apa keburukannya?
Apakah lebih berat memutuskan silaturahmi dengan keluarga atau bagaimana?
Iya kan kalau kita bicara hakikat silaturahim itu kan maknanya dua ya.
Rahim yang pertama adalah rahim karena ada satu.

Rahim yang kedua adalah sama-sama makhluk yang pernah tinggal di rahim.
Nah ini bayangkan, ini saudara, apalagi kandung gitu ya.
Ini kan berarti ada ikatan yang begitu mendalam.
Tentu saat kita memutuskan silaturahim, dosanya sangat besar.
Bahkan disebutkan dalam sebuah keterangan.
Kalau ada dosa yang siksanya itu disegerakan di dunia ada dua.
Yang pertama.
Dosanya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya.
Yang kedua, dosanya seseorang yang memutuskan silaturahmi dengan keluarganya.
Jadi kalau ada dosa yang disegerakan siksanya di dunia itu dua.
Satu, dosanya anak yang durhaka ke orang tua.
Dua, dosanya seseorang yang memutuskan silaturahim dengan keluarganya.
Maka jangan kita mengundang murkanya Allah, siksanya Allah dengan.
Sakit hati yang kita rasakan.
Kemudian memutuskan silaturahim itu.
Belajar melembutkan hati, cari alasan baik.
Setiap orang yang pernah menyakiti kita, pasti pernah ada kebaikan yang dia lakukan.
Ingat kebaikannya, pelan-pelan berusaha menyingkirkan keburukannya.
Kan orang tuh kalau buruk sama kita kan gak buruk semua ya.
Pasti ada kebaikan dia lah, pasti ada sesuatu yang pernah dia beri sama kita gitu.
Maka insya Allah apalagi adik kakak misalnya ya.
Ingat masa-masa kecil ketika bermain bersama.
Ingat ketika orang tua kita dulu mencintai kita bersama.
Kan kebanyakan yang seperti ini adalah, mohon maaf ya.
Saudara yang ketika orang tuanya telah wafat ya.
Kan tidak sedikit ya adik kakak kemudian bertengkar ketika orang tuanya telah wafat.
Bahkan nauzubillah kalau bertengkar gara-gara urusan harta warisan.
Kan sering kita menemukan.
Cerita yang seperti itu.
Maka jangan sampailah karena ada sesuatu yang mungkin berbeda.
Mengantarkan pertengkaran di antara kita.
Karena yang paling mahal dalam hidup kita itu ukhuwah, persatuan. Ya.
Maka ingat, kita ini bersaudara.
Kita aja sebagai orang beriman bersaudara.
Apalagi ini saudara yang benar benar saudara.
Sedarah begitu ya.
Jadi harus dijaga dengan baik.
Satu lagi nih Ustadz.
Untuk menghilangkan rasa sakit, kita berusaha memaafkan.
Tapi kita tentunya juga ada trauma.
Kalau sudah disakiti.
Nah, itu bagaimana ya caranya menghilangkan trauma itu?
Takut nanti kita menjalin silaturahmi lagi, tiba-tiba disakiti lagi.
Nah, itu bagaimana? Iya.
Makanya tadi saya sampaikan.
Kalau dengan menjaga jarak bisa mengobati hati yang terluka, silahkan.
Tapi jangan benci.
Contoh, ada yang nanya gini.
Ustadz, kalau kita misalnya ya di sosmed ngeblok seseorang tuh boleh gak sih gitu kan?
Kadang-kadang ada pertanyaan teman-teman yang begitu.
Saya jawab sah sah saja.
Jika berinteraksi dengan dia jadi kotor hati.
Jadi mengungkit luka yang lama.
Boleh jadi kita misalnya tidak berteman dengan dia.
Kemudian menjaga jarak dengan dia.
Tapi bukan benci ya.
Artinya menjaga jarak agar tidak tersakiti kembali gitu.
Sampai kita kuat untuk kembali lagi datang dalam keadaan yang lebih baik gitu.
Maka kalau ada yang menyakitimu, tiga sikapnya.
Maafkan, doakan, ikhlaskan.
Semoga jawaban Ustadz tadi bisa menjawab pertanyaan.
Jadi jangan lupa tiga hal ya Ustadz ya.
Maafkan, doakan, ikhlaskan.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Iya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Ustadz Menjawab. Nah, kita akan lanjutkan ke pertanyaan berikutnya ya, Ustadz Hilman. Atau saya panggil A aja nih, biar kita lebih akrab lagi ya, mendekatkan hati juga ya, misalnya A. Boleh. Oke, ini pertanyaan kedua datang dari
Ayu Komang yang bertanya berapa lama sebaiknya waktu dalam satu hari yang kita alokasikan untuk
Memikirkan dan melakukan hal-hal yang sifatnya berhubungan dengan masalah duniawi. Ini kayaknya.
Pertanyaan kita semua nih kayaknya ya. Iya, begini. Kalau saya lebih senang untuk tidak mendikotomi antara.
Akhirat dan dunia. Karena saya memahami bahwa dua hal itu adalah dua hal yang saling berkelanjutan.
Perhatikan surat Al-Qasas ayat 77. Di situ Allah menggambarkan bagaimana prinsip hidup yang
Kita jalani. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wabtaghi fima.
Atakallahu darul akhirah. Dan carilah keutamaan urusan akhirat. Ini.
Menjadi satu titik ukur bahwa orientasi hidup kita yang paling utama tujuannya untuk akhirat.
Ya. Jadi apa pun yang kita kerjakan sebaiknya diarahkan kepada yang sifatnya mendapatkan.
Keutamaan akhirat. Lanjutkan ayatnya. Wala tansa nasibaka minad dunya. Dan jangan lupakan urusan dunia.
Jadi itu kan dua hal yang saling berkelanjutan.
Hidupmu orientasinya akhirat. Tapi dunia yang kamu jalani adalah jalan yang tidak bisa kamu lupakan.
Maka kalau ada orang yang membahasakan begini, jangan sibuk nyari dunia. Dunia itu nggak.
Dibawa mati. Iya. Menurut Mbak Eva itu kalimatnya tepat atau kurang tepat? Kayaknya tepat deh. Kayak gimana tuh? Iya.
Boleh jadi tepat.
Tapi kalau saya melihat itu kurang tepat. Kenapa? Konteks nggak dibawa mati itu dalam kalimat seperti
Apa? Karena dunia bisa dibawa mati ketika kita mengarahkan pada kebaikan dunia itu. Betul? Iya, betul.
Misal, kita punya harta. Kalau dengan harta itu jadi jalan dekat ke Allah, baik atau tidak? Baik. Baik.
Orang bisa berzakat dengan harta. Orang bisa berinfak.
Bersodakoh dengan izin Allah dengan hartanya. Berarti baik. Orang punya jabatan, pangkat, kedudukan.
Kita nggak bisa bilang, ah untuk apa nyari jabatan, untuk apa cari kedudukan. Kalau dengan jabatan itu.
Dia gunakan tanda tangannya untuk menjadikan orang makin dekat ke Allah, baik atau tidak? Baik.
Sebetulnya. Itu yang saya pahami bahwa yang namanya dunia itu adalah jalan untuk mendapatkan akhirat.
Yang tidak boleh adalah.
Mementingkan dunianya, melupakan akhiratnya.
Itu yang tidak boleh.
Misalnya seperti kita sibuk kerja jadi lupa sholat.
Betul, itu yang paling sederhana.
Kita sibuk nyari rezeki tapi lupa kepada yang ngasih rezeki.
Kita sibuk kerja tapi lupa sholat.
Itu adalah bagian yang mungkin harus jadi catatan untuk kita.
Nah, selama dunia itu jadi jalan buat dekat ke akhirat, bagus.
Dan berbuat baiklah kepada manusia.
Sebagaimana Allah berbuat baik kepada dirimu.
Jadi kalau kita udah dapat dunia.
Itu dunia jadi jalan kebaikan.
Yang makin kita baik, makin dekat akhirat kita.
Karena disadari atau tidak.
Kadang orang mohon maaf ya.
Jadi lupa dengan urusan akhirat karena urusan dunia kan.
Misal ada orang sedang mendirikan sholat.
Tapi misalnya dia sedang ada persoalan dunia dengan istrinya.
Kan kadang-kadang sering kali nggak khusyuk sholatnya.
Kadang malah suka lupa.
Udah rokaat keberapa ini?
Maka bab dunianya dirubah.
Bukan jadi tujuan, tapi jadi jalan.
Nah, kalau ada pertanyaan.
Berapa waktu kita harus alokasikan buat dunia.
Menurut saya silahkan engkau beraktivitas dunia.
Dan niatkan aktivitas itu sebagai jalan kita dekat ke Allah.
Jangan memahami ibadah.
Ibadah itu dengan yang sifatnya mahdoh.
Jadi ibadah itu bukan hanya sholat.
Bukan hanya puasa.
Tapi ibadah itu adalah setiap apa pun yang kita lakukan.
Yang tujuannya karena Allah.
Dilakukan sesuai aturan Allah.
Oke, jadi kita bekerja.
Selama niatnya untuk Allah.
Di jalan Allah.
Berarti kalau bekerja.
Harus niatnya lurus karena Allah.
Kalau bekerja niatin ibadah.
Kalau bekerja niatin amal soleh.
Makanya kalau ada orang yang bekerja.
Orientasinya hanya gaji.
Kadang gak sesuai dengan harapan.
Ya, berharap dua koma.
Eh, berharap dua digit.
Yang datang dua koma.
Ya kan jadi capek sendiri.
Tapi kalau dia bekerja.
Niatnya karena Allah.
Berapapun yang dia dapatkan.
Selama dia tetap berada di track yang Allah sukai.
Maka akan menjadi pahala ibadah.
Dengan bekerja yang dia lakukan.
Nah, maka sekarang ganti orientasinya.
Bahwa kamu bekerja.
Itu adalah bagian ibadah.
Sehingga saat kamu beribadah itu.
Kamu jaga hal-hal yang baik.
Gak ambil hak orang.
Tidak menyakiti orang gitu.
Nah, itu akan jadi satu pahala dunia.
Tapi jadi mendekatkan kita dengan akhirat kita.
Silahkan kita beraktivitas dunia.
Tapi jadikan dunia itu sebagai jalan kita mendapatkan akhirat.
Kalau kesibukan dunia kita malah melupakan dengan akhirat.
Berarti ada yang salah.
Nah itu tuh sebenarnya.
Karena kita niatnya mungkin awalnya adalah untuk ibadah.
Tapi di saat kita melakukan.
Akhirnya terlena kemudian dengan duniawi.
Nah, bagaimana menjaga supaya niat kita tuh tetap
Terus teguh begitu ya.
Sampai aktivitasnya itu memang benar-benar niatnya adalah untuk ibadah.
Untuk Allah Subhanahu wa taala.
Ada tiga yang harus kita pahami.
Pastikan tujuan hidup kita.
Ke mana sih kita nanti akan ke mana gitu.
Hidup kita ini untuk apa?
Nah, itu yang harus kita pahami.
Dunia ini bukan tempat tinggal kita.
Dunia ini tempat meninggal kita.
Dunia bukan tujuan akhir kita.
Dunia hanyalah tempat transit persinggahan.
Yang Allah hadirkan untuk kehidupan kita.
Maka kalau orang tahu tujuannya bukan dunia.
Maka dia akan menjadikan setiap jalannya adalah akhirat.
Jangan mengukur kemuliaan hidup itu.
Dengan aspek dunia yang dia dapatkan.
Kalau kita dikayakan.
Bukan berarti kita dimuliakan dalam pandangan Allah.
Belum tentu kita.
Dihinakan dalam pandangan Allah.
Kaya belum tentu dimuliakan.
Miskin belum tentu dihinakan.
Karena ukuran kemuliaan dalam pandangan Allah bukan itu.
Inna akromakum indallahi atqakum.
Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu, kata Allah.
Adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah.
Jadi kalau dengan harta yang kaya.
Jadi jalan dekat ke Allah.
Tapi kalau dengan harta yang banyak.
Malah membuat dia jauh dari Allah.
Boleh jadi itu kehinaan yang sesungguhnya.
Nauzubillah min zalik ya.
Tapi dengan keadaan sulitnya.
Membuat dia makin dekat dengan Allah.
Boleh jadi dia lebih mulia.
Dibanding orang kaya yang jauh dari Allah.
Tapi sebaliknya juga mohon maaf.
Jika ada orang yang sulit.
Dan dengan kesulitannya tambah jauh dari Allah.
Boleh jadi itulah kehinaan yang sesungguhnya.
Makanya kan manusia dibagi empat golongan ya.
Bahagia dunia, bahagia akhirat.
Ada yang kedua, sya'idun fid dunya wasaqiyun fil akhirah.
Tapi sengsara akhirat.
Korun. Mbak Eva tahu Korun?
Korun pernah dengar ya?
Korun, kenal ya.
Kenalan di mana dengan Korun ya?
Gak kena dong.
Bukan harta korun ya.
Korun itu kan.
Hartanya kurang banyak apa?
Kuncinya aja harus digotong oleh 70 orang.
Dan kita plesetin tuh.
Kalau sekarang kita nyari harta yang lama gak ketemu.
Namanya harta karun.
Tidak mengantarkan kemuliaan dalam pandangan Allah.
Karena dia tidak menjadikan hartanya.
Untuk makin dekat ke Allah.
Tapi malah membangkang kepada Allah.
Korun hina dalam pandangan Allah.
Bahkan diceritakan beliau kan.
Beliau terlalu manis lah.
Manggil beliau ya.
Coba gak pernah sakit katanya kan.
Ya saking merasanya.
Tapi karena kekuasaannya tidak jadi jalan dekat ke Allah.
Ujungnya hina dalam pandangan Allah.
Maka bukan itu ukurannya.
Ada yang ketiga.
Orang yang sakiun fid dunia.
Wa sa'idun fil akhirah.
Sengsara mungkin di dunia.
Tapi bahagia di akhirat.
Kalau boleh kita ambil contoh misalnya.
Bilal bin Robah.
Bilal lebih berubah.
Seorang hamba sahaya yang dimerdekakan.
Kemudian beliau menjadi sahabat yang sangat teguh keimanannya kepada Allah.
Menjadi seorang muazzin yang begitu indah suaranya.
Kalau bicara aspek dunia mungkin tidak ada.
Tapi dalam pandangan Allah dia sangat.
Beliau sangat mulia.
Bilal itu orangnya masih hidup.
Tapi sendalnya sudah sampai di surga.
Ada orang yang sakiyun fid dunia.
Wasakiyun fil akhirah.
Sengsara di dunia.
Sengsara di akhirat.
Kita ini berharap masuk kategori yang pertama ya.
Ya kalaupun enggak.
Gak apa-apa deh.
Di dunia gak.
Ya mungkin gak banyak-banyak.
Yang penting cukup lah.
Pas mau beli rumah cukup ya.
Pas mau ganti kendaraan cukup.
Mau jalan-jalan ke Turki cukup.
Mungkin cukup lah.
Tapi kita bahagia di akhirat.
Maka kembali kepada poin tadi.
Jadikan dunia bukan tujuan, tapi jalan.
Silahkan cari dunia.
Jangan sampai kehidupan dunia kita melupakan akhirat kita.
Maka mulai hari ini ganti orientasinya.
Tujuannya harus tahu.
Kita ini akan tetap kuat dalam kebaikan tuh ketika ilmu.
Makanya kita harus terus menuntut ilmu.
Ada orang yang dikasih harta tapi gak dikasih ilmu.
Hartanya malah digunakan untuk yang tidak baik.
Ada orang yang dikasih harta.
Tapi dikasih ilmu.
Nah, hartanya jadi jalan dia dekat sama Allah.
Makanya ilmu itu penting.
Dicas lagi, diingetin lagi.
Maka insya Allah itu akan menjadikan kita lebih fokus dalam hidup.
Untuk mengejar akhirat.
Nah, yang ketiga.
Salah satu yang perlu kita ingat adalah zikrul maut.
Tidak ada nasihat yang paling menyentuh hati kecuali zikrul maut.
Ingatkan tentang kematian.
Maka kata Nabi, nanti di akhir zaman akan ada penyakit yang hinggap di umatku.
Nama penyakitnya itu wahan.
Apa itu al-wahnu?
Terlalu cinta dunia dan dia lupa kalau dia akan mati.
semoga kita selalu ingat zikrul maut
Menjawab. Kita lanjutkan ini ke pertanyaan berikutnya untuk Ustadz.
Hilman, pertanyaan ketiga ini datang dari Ami yang bertanya,
Caranya supaya kita tidak terlalu sering memikirkan tentang jodoh yang masih belum jelas?
Sedangkan tentang kematian itu jelas, tetapi
Kita tidak mendekatkan diri kepada Allah. Apa
Agar bisa fokus beribadah tanpa harus memikirkan jodoh ya Pak Ustadz. Nah, ini pertanyaan anak-anak sekarang yang masih suka galau karena belum jodohnya belum datang nih. Memikirkan jodoh tuh boleh kok. Yang tidak boleh adalah overthinking tentang
Jangan terlalu menyibukkan sesuatu yang sudah ada dalam genggaman Allah.
Konsepnya, walaupun jodoh.
Sudah dijamin, sudah tercatat gitu.
Bukan berarti kita diam.
Tetap yang kedua ikhtiar.
Nah, nama ikhtiarnya apa?
Maksudnya gini, kapan ya jodoh itu?
Datang, kalau kita diam-diam aja gak akan datang-datang.
Untuk mendapatkan jodoh itu.
Harus. Nah, bagaimana cara
Apa itu ta'aruf? Saling mengenal.
Berarti baik laki-laki ataupun.
Perempuan harus berusaha.
Untuk saling mengenal. Nah, boleh.
Jadi dua, pertama saling.
Mengenalkan diri, yang kedua.
Atau saling mencari tahu.
Tentang siapa yang menjadi jodoh kita.
Kan ikhtiar itu zonanya di kita.
Hasil di Allah.
Wallahu bitakdir. Tugas kita.
Hanya ikhtiar, Allah yang menentukan.
Jangan sibuk mencari.
Yang terbaik. Tapi sibuklah.
Menjadi yang terbaik.
Kita kadang lupa.
Untuk menjadi yang terbaik.
Karena terlalu sibuk mencari yang terbaik.
Padahal kita percaya.
Setiap orang itu akan.
Dipertemukan sesuai dengan.
Orang baik.
Ketemu dengan orang baik.
Maka sibuklah jadi orang baik.
Kita menjadi orang baik itulah nanti.
Akan mengantarkan kebaikan untuk kita.
Pantaskan diri, ya kan?
Ya pantaskan diri, siapin bekalnya.
Bekal ilmu ya.
Bekal ibadah yang baik.
Bekal finansial. Iya dong.
Itu juga bekal yang perlu kita siapkan.
Jadi perempuan juga sama.
Siapin bekalnya. Bekal apa?
Bekal ilmu. Jadi istri itu kan.
Kudu belajar. Boleh jadi.
Karena Allah sedang memberikan waktu kepada kita.
Untuk menyiapkan ilmunya.
Sehingga ada kebaikan.
Kebaikan lain yang bisa kita terus lakukan.
Bukan memikirkan sesuatu yang.
Kapan ya jodoh itu datang?
Makin dipikir gak akan datang-datang sebenarnya.
Ikhtiarnya bukan dengan memikirkan dan galau.
Harus berusaha dan juga mencari.
Mencari, ya termasuk ya ketemu guru ya.
Tanya sama ustadz.
Kira kira ada calon atau tidak.
Ketemu saudara yang lain.
Itu kan biasanya jodoh itu luar biasa ya.
Maksudnya Allah tuh.
Kita gak pernah tahu tuh caranya.
Ada orang yang kenal lama tapi gak jadi jodoh.
Ada orang yang baru ketemu sekali dua kali.
Maka ya berharap aja sama Allah.
Allah ngasih yang terbaik sama kita.
Kadang yang bikin sakit hati itu kan karena kita.
Terlalu berharap kepada manusia berlebihan.
Mencari jodoh itu.
Libatkan Allah di dalamnya.
Maka belajar bangun di sepertiga malam.
Doa itu senjatanya orang beriman.
Orang itu akan makin yakin menjalani hidup kalau pakai doa kan.
Maka terkait dengan jodoh tuh kudu kuat doanya.
Karena Allah dengan segala kebaikannya menghantarkan yang baik untuk kita dengan doa kita.
Maka yang pertama, yakin jodoh sudah tercatat.
Nah, yang ketiga, sibukkan diri dengan amal soleh.
Biasanya orang itu galaunya kelamaan karena dia terkungkung dengan keadaan.
Kita ini yang suka bikin kita galau meracau ya.
Kan kita nih gara-gara selalu melihat apa yang sudah terjadi.
Aduh, aku mah trauma.
Gak mau kenal lagi sama yang namanya cowok gitu kan.
Kayaknya udah sakit banget gitu ya.
Coba lihat cowok yang lain.
Mungkin memori kamu masih diisi sama laki-laki yang pernah nyakitin kamu.
Makanya tidak ada yang pernah menyakitimu.
Kamu hanya tersakiti.
Oleh harapanmu sendiri.
Itu dicatat ya.
Pokoknya yang jelas jodoh yang terbaik itu akan hadir kalau kita juga sudah menjadi versi terbaik kita gitu ya.
Dan kuncinya adalah ketika doamu belum dikabulkan di waktu yang cepat.
Yakinlah Allah akan kabulkan di waktu yang tepat.
Nah, Allah akan kabulkan di waktu yang tepat.
Nah, ini tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang sudah kita dapat hari ini bisa menjadi bekal untuk menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Saya Eva Yunizar dan Ustadz Hilman Fauzi undur diri. Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.

wassalamualaikum wr wb